Kita ke wilayah lain, Jembatan Bengawan Solo yang menghubungkan jalur Pantura Tuban dengan Lamongan, Jawa Timur, Selasa siang ambruk.
Badan jembatan jatuh ke sungai bersama sejumlah kendaraan yang sedang melintas.
Dua orang dipastikan tewas, sedangkan empat korban lain menderita luka.
Akses utama penghubung jalur Pantura Tuban dengan Lamongan ini patah.
Badan jembatan yang dibangun pada 1983 itu ambruk yang mengakibatkan sejumlah kendaraan yang sedang melintas jatuh ke sungai.
Kendaraan tersebut adalah dua truk besar, satu dump truck, dan satu sepeda motor.
Satu korban tewas yang diduga pengemudi truk berhasil dievakuasi.
Adapun satu korban lain masih terjebak di dasar sungai, tertindih bangkai kendaraan.
Korban tewas langsung dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban.
Sementara itu korban yang terluka dirawat di Puskesmas Widang.
Produser CNN Indonesia Rangga Umara berada di Tuban, Jawa Timur.
Rangga, seperti apa kronologis kejadian?
Eva, kejadian ambruknya, patahnya badan jembatan di bagian tengah pada jalur jembatan atau sisi jembatan Widang di sebelah timur.
Yaitu yang menghubungkan atau arus yang menghubungkan dari Tuban atau dari Lamongan menuju Tuban.
Ini terjadi pada sekitar pukul 10.30 siang tadi.
Nah, kronologinya memang menurut beberapa orang saksi mata dan juga keterangan dari polisi memang terjadi begitu saja.
Tidak ada misalnya tanda-tanda seperti jembatan yang bergetar, bergoyang.
Kemudian menyebabkan orang bisa mengantisipasi dan kemudian bisa menghindar.
Nah, kejadian itu terjadi begitu saja tiba-tiba pada saat lalu lintas cukup padat pada saat itu.
Lalu lintas terutama truk.
Truk yang berlalu lalang di sekitar atau di jembatan ini.
Ini kemudian jembatan tersebut patah begitu saja.
Ambruk ke bawah.
Nah, pada saat itu di bagian tengah itu sedang melintas pertama adalah satu buah sepeda motor dengan satu orang pengendaranya.
Sepeda motor itu kemudian jatuh terlebih dahulu ke Sungai Bengawan Solo.
Terjerembab ke dasarnya. Tidak berapa lama kemudian disusul dengan 3 buah truk.
Yang juga ikut terjerembab masuk ke
Dasar Sungai Bengawan Solo.
Tiga buah truk itu adalah dua dump truck berisi pasir dan satu buah truk yang cukup besar.
Yang ini berisi shelter atau limbah shelter.
Naasnya bahwa posisi jatuhnya dari truk-truk tersebut dan sepeda motor itu berada pada satu lintasan lurus begitu, sehingga.
Motor berada pada bagian bawah tertimbun dengan tiga buah truk.
Nah, sampai saat ini yang sudah dipastikan.
Sudah ada satu orang meninggal dunia.
Ini adalah sopir truk, salah satu sopir truk begitu, yang kemudian sudah dievakuasi atau dibawa jenazahnya ke Rumah Sakit Umum Daerah Lamongan.
Ada 4 orang yang selamat, 2 di antaranya luka parah dan 2 di antaranya luka ringan.
Nah, satu orang lagi yaitu pengendara sepeda motor.
Ini diperkirakan masih berada di dasar sungai ini, Sungai Bengawan Solo ini, dan tidak dapat menyelamatkan diri.
Para petugas termasuk juga tim relawan, tim SAR ini sudah sejak tadi ini berupaya untuk kemudian menyisir begitu di daerah Bengawan Solo.
Setidaknya dalam radius sekitar 100 meter dari titik terjadinya patahan dari bangunan jembatan ini dan tidak menemukan adanya korban yang lain.
Tetapi memang diperkirakan satu orang masih berada di bawah dasar jembatan ini.
Nah, ini yang masih kemudian harus diupayakan lagi Eva, karena posisi jenazah berada di bawah.
Kemudian tertimbun oleh truk-truk yang masih ada di atasnya.
Upaya sudah dilakukan, misalnya tadi dengan membawa satu krain.
Mencoba untuk diangkat tiap tiap truk yang ada.
Dan kemudian baru kemudian truk truk tersebut dipindahkan ke lokasi lain yang lebih aman.
Agar kemudian tim SAR, tim penyelam bisa melakukan penyelamatan.
Ataupun membawa satu orang yang diperkirakan masih tertimbun di dasar sungai.
Tetapi truk krain tersebut ternyata tidak cukup besar.
Dayanya tidak cukup kuat untuk bisa mengangkat truk-truk.
Terutama truk yang berisi limbah shelter tersebut.
Nah, saat ini tengah meluncur begitu satu buah kren yang dimiliki oleh salah satu pabrik yang ada di sini.
Untuk mencoba untuk kembali mengangkat ataupun ya mengangkat truk truk tersebut.
Dan agar petugas bisa setidaknya mengetahui apakah masih ada orang.
Atau korban lain, dan kalaupun masih ada seperti diperkirakan satu orang yang masih terjebak di bawah itu.
Bisa kemudian dibawa ke permukaan, Eva.
Iya, artinya seluruh kendaraan yang jatuh ini masih belum berhasil dievakuasi begitu ya, Rangga.
Anda saat ini berada di sekitaran lokasi atau TKP.
Bisa Anda jelaskan sebetulnya kondisi jembatan ini seperti apa?
Ya, Eva, jembatan Widang ini sebenarnya adalah
Dua buah jembatan, ada jembatan kembar begitu.
Masing-masing di sisi sebelah timur.
Di sana, di sebelah kanan saya.
Di sisi sebelah timur, kemudian saya berada di sisi sebelah barat.
Nah, di sisi sebelah timur itu adalah jembatan yang orang menyebutnya jembatan baru.
Karena memang baru dibangun beberapa tahun yang lalu.
Sementara di sisi sebelah barat tempat saya berada saat ini adalah tempat lokasi kejadian.
Atau peristiwa tersebut terjadi pada tadi siang.
Ini adalah jembatan yang disebut sebagai jembatan lama.
Karena usianya setidaknya sudah 30 tahun, dibangun sekitar tahun 80-an.
Meskipun sebenarnya masyarakat sekitar ini mengatakan bahwa fondasi ataupun cikal bakal jembatan Widang.
Di sebelah barat ini tempat saya berada sekarang ini sudah ada sejak zaman penjajahan.
Nah, panjangnya dari semua jembatan ini baik barat maupun timur ini 260 meter.
Sisi sebelah barat yang saat tempat saya berada sekarang ini.
ini sisi berada di sebelah kanan
Yang digunakan untuk arus lalu lintas dari arah Surabaya, Lamongan menuju ke Tuban.
Sementara sisi yang timur yang baru dibangun beberapa tahun lalu.
Dari arah sebaliknya, dari Tuban menuju Lamongan, Surabaya, Gresik, dan sebagainya.
Nah, sisi sebelah barat ini tempat terjadinya kecelakaan ini memang beberapa kali sering dilakukan perbaikan. Sejak tahun
Setidaknya saya mendapatkan informasi dari bupati misalnya.
Yang mengatakan bahwa.
Sejak tahun 2013 dilakukan perbaikan, 2015 dilakukan perbaikan.
Sampai hingga kemarin November 2017 juga sudah dilakukan perbaikan.
Nah, semua jembatan ini adalah milik dari Balai Besar Jalan Raya atau pemerintah pusat.
Bukan kewenangan dari pemerintah daerah.
Sehingga Bupati tadi mengatakan bahwa yang bisa dia lakukan.
Ini hanya sekedar untuk memberikan rekomendasi begitu kepada pemerintah pusat.
Agar melakukan perbaikan perbaikan.
Yang dia lihat sendiri.
Perbaikan selama ini hanya pada bagian permukaan saja.
Ada misalnya jalan-jalan yang bolong, kemudian jalan-jalan yang bergelombang.
Begitu hanya diperbaiki pada tahun-tahun tersebut, 2013, 2015, dan 2000.
Nah, saya tanya kemudian bagaimana dengan fondasi, konstruksi di bagian yang patah tersebut.
Bupati tidak bisa memberikan jawaban karena dia tidak mengetahui.
Dan terlebih lagi ini bukan kewenangan dari pemerintah.

Sehingga memang ini ya patut disayangkan begitu.
Selain juga menimbulkan korban jiwa, terutama juga akses.
Ini adalah jalan yang sangat vital, sangat dibutuhkan sekali.
Lalu lintas padat di sini dari Lamongan menuju Tuban, Tuban menuju Lamongan.
Selalu menggunakan jalur ini.
Sehingga tentunya akan berdampak begitu tidak hanya untuk mobilitas masyarakat.
Bekerja, kemudian dan aktivitas lain, tetapi juga aktivitas perekonomian.
Semua truk pengangkut barang dan juga banyak yang lainnya ini selalu melewati jalur ini.
Nah, apalagi kita ketahui Lebaran juga semakin dekat sehingga mungkin pastinya jalur di sini.
Jalur di bagian sebelah barat ini pasti akan ditutup.
Sehingga perlu untuk rekayasa lalu lintas, untuk pengalihan yang tentu mungkin akan membuat jarak semakin jauh.
Ini yang harus diperhatikan, yang harus dipikirkan tentunya oleh pemerintah pusat, pemerintah.
Pemerintah pusat sebagai pemilik dari jembatan ini dan juga pemerintah daerah.
Misalnya dalam menyediakan jalan-jalan alternatif gitu untuk bisa memperlancar berbagai macam aktivitas yang dilakukan oleh masyarakat.
Baiklah, Rangga Umara melaporkan dari Tuban, Jawa Timur.
Kita tunggu tentunya keterangan dari pemerintah pusat terkait insiden yang terjadi saat ini.
Terima kasih, Rangga Umara.
Kepolisian Daerah.
untuk mengetahui jalan jalan alternatif di jawa timur
Investigasi mendalam untuk mengetahui penyebab ambruknya jembatan Widang yang menghubungkan Kabupaten Tuban dengan Lamongan.
Untuk sementara, Polda Jawa Timur memerintahkan Polres Tuban dan Lamongan memindahkan truk yang jatuh.
Akibat ambruknya jembatan serta merekomendasikan pengendara menggunakan jalur Bojonegoro.
Pernyataan ini disampaikan Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Frans Barung Mangera di Markas Polda Jawa Timur, Selasa siang.
Saat ini Polda Jawa Timur memerintahkan Polres Tuban dan Lamongan memindahkan kendaraan yang jatuh ke sungai.
Dan mengevakuasi dua korban meninggal.
Yakni pengemudi truk. Polda Jawa Timur akan melakukan investigasi tentang penyebab ambruknya jembatan.
Apakah karena umur jembatan yang sudah tua sehingga konstruksi bangunan terkikis atau lantaran kesalahan konstruksi?
Untuk sementara, pengendara dari Tuban menuju Lamongan dan sebaliknya diimbau agar menggunakan jalur alternatif melalui Bojonegoro.
Nanti akan kita koordinasikan, makanya saya katakan bahwa stakeholders yang lainnya.
Apakah itu dari PU, apakah dari Pemda.
karena kita mencari penyelesaian yang jatuh
Karena ini kepentingan publik juga.
Ya, kita mengharapkan memang pada saat itu.
Dump truck yang masuk dan dua itu menandakan bahwa kekuatan jembatan salah satunya yang perlu kita selidiki itu.
Dan kalau satu jembatan ini sekarang kita pakai, sekarang yang digunakan adalah kendaraan-kendaraan yang di bawah tonasenya. Ya.
Saya katakan jembatan digunakan di bawah tonase sepeda motor, kemudian angkot ya, angkot yang minibus itu.
Akibat jembatan penghubung Tuban Lamongan, Jawa Timur ambruk Selasa.
Jalur utama Lamongan menuju Tuban macet.
Untuk mengurai kemacetan, petugas lantas Polsek Babat Lamongan melakukan sistem kontraflow.
Petugas Polsek Babat Lamongan, Jawa Timur.
Selasa siang langsung memasang garis polisi di jalur Babat Lamongan menuju jembatan Widang Tuban yang ambruk.
Akibat ambruknya salah satu jembatan jalur Babat Lamongan Widang, Tuban macet.
Jembatan kembar yang ambruk berada di sisi barat, tepatnya di Desa Widang, Kecamatan Widang, Kabupaten Tuban.
Sementara itu tim gabungan SAR, Dishub dan BBPD Kabupaten Lamongan.
Turut membantu proses evakuasi dan pencarian korban. Arus lalu lintas ada yang dialihkan dan Enggak ada yang dialihkan, cuma kontraflow bergantian. Oh gitu. Iya, bergantian gitu. Karena hanya